Kasian Koswara sendirian.
Alhamdulillah, ya ampun cucu.
Doain ya supaya rumah emak teh kejual.
Insya Allah nanti kita bisa kumpul bareng bareng lagi di Ciraos.
Kayak waktu di Cibarengkok dulu.
Ampun, pakai nyangkut-nyangkut di kuku lagi.
Tangan kamu kenapa, Ceng?
Nggak apa-apa, Mak.
Cuma cuci tangan aja.
Kalau nggak apa-apa kok nyuci tangan sampai segitunya.
Iya, Mak, biar bersih bener.
Bener gak apa-apa?
jadi ini gimana mang odin
Jadi ini gimana, Mang Oding?
Saya udah terlanjur beli kupon orang-orang.
Kang Dadang cuma mau beli 7.000.
Sudah, nggak apa-apa.
Kita jual ke Kak Dadang aja.
Daripada sama sekali nggak laku.
Tapi kita rugi, Mang.
Lebih baik rugi sedikit.
Daripada kita sama sekali nggak dapat uang.
Jangan pada lari-lari, nanti jatuh. Kenapa? Iya, Bu.
Kenapa sih, Klau? Kamu

jangan pada lari lari nanti jatuh
kenapa sih klau

Makin hari makin lama nih bukanya.
Assalamualaikum, Kang Dadang.
Ngapain masuk? Situ aja. Kotor lagi. Ayo, Nang.
Ini kuponnya Kang Dadang cuma ada 12. Coba hitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bagus. Berapa?
Seperti yang sepakatin kemarin, Kang Dadang. Berapa itu? 10.000 aja. 5.000 deh, ya. 7.000.
Kang Dadang, Afif bilang 7.000 sama Kang Dadang. Itu kan tadi sebelum sore. Sekarang udah.
Berubah, Pak. Mari, Bu, ya. Kadang kejam, masa tiap hari harganya diturun.
Aja ngomongin saya kejam.
Kalian itu berdua yang kejam sama saya.
Ngejual kupon beginian.
Coba kalian jual tempat lain.
Ada yang mau beli nggak?
Coba kamu jual sama orang lain.
Ya udahlah, 5.000.
Mak langsung ke warung ya.
Kasian Koswara sendirian.
Ronaldo gendong sama Inin aja.
Dok, sama uncle ya.
Belanjaan saya gimana, Kang?
Biar ini yang gendong.
Tidak.
Kalau si Ucuy berani macem macem sama kamu.
Ntar biar diunyeng-unyeng seciraos.
Mau ke mana lagi dia nyari istri kayak kamu?
Insya Allah enggak, Ce.
Kang Encuy teh orangnya baik.
Kalau nggak mah nggak tahu diri namanya.
Lagian juga Mimin belum izin sama apa.
Sabrina beli apa?
Apa? Beli boneka ya. Bagus sekali bonekanya.
Masuk rumah dulu ya, istirahat. Kamu.
Katanya sih penting. Kamu disuruh menghadap sama Pak Kamtib.
Iya dok, udah ngantuk kayaknya.
Gak apa-apa, kamu kasih susu aja biar makin nyenyak bobonya.
Ya ampun, lucunya.
Boleh saya gendong, In?
Boleh, Bu Yola. Sini.
Bayi selucu ini.
Ada ya orang tua yang tega membuangnya.
Mungkin aja orang tuanya lagi panik.
Dan dengan cara orang tuanya itu menaruh keranjang bayi di depan rumahnya Centin.
Pasti orang tuanya berharap kalau bayi ini akan dirawat dengan sangat baik.
Dan pasti orang itu juga tahu kalau Centini itu belum punya anak.
Tadi gimana kegiatan di panti asuhannya?
Alhamdulillah lancar, Bu.
Anak anak senang bertemu dengan anak anak panti.
Ikut kok, Bu.
Popon gak ikut turun dari angkot.
tidak seperti itu bu
kemarilah bu ya